Sepak bola Indonesia kembali tercoreng dengan adanya kasus kematian Haringga Sirla.
Supporter sepak bola asal Jakarta yang tewas dikeroyok saat pertandingan Persib Bandung.
Melawan Persija Jakarta pada Minggu sore.
Kasus pengeroyokan oleh supporter ini bukan merupakan kasus pertama yang terjadi di sepak bola Indonesia.
Pembinaan supporter pun wajib segera dilakukan.
Dunia sepak bola tak pernah lepas dari supporter.
Keduanya memiliki keterkaitan yang tak terpisahkan.
Setiap nyanyian yang dialunkan di stadion oleh suporter menjadi energi tambahan para pemain.
Barisan pendukung adalah pemain ke-12 bagi setiap kesebelasan.
Indikator tim sepak bola besar terlihat dari jumlah barisan pendukungnya.
Sayangnya, kasus kematian yang diakibatkan perseteruan antar supporter.
Menjadikan fanatisme suporter menjadi negatif.
Di Indonesia, perseteruan antar suporter Persib dan Persija menjadi sorotan utama.
Kasus terakhir, Haringga Sirla, suporter sepak bola Persija Jakarta.
Yang tewas akibat pengeroyokan oleh oknum supporter Persib Bandung.
atau biasa disebut Bobotoh.
Menambah daftar panjang kasus kematian akibat pengeroyokan.
Tercatat sejak tahun 2012 hingga 2018.
Rivalitas Persib dan Persija sudah memakan 7 orang korban tewas.
Akibat kasus pengeroyokan oleh suporter.
Memang kedewasaan ya, ini akhirnya berkaitan dengan kultur juga begitu.
Kalau di Eropa rasanya kita sudah jarang mendengar.
Pertikaian yang memakan korban jiwa gitu, karena mereka sudah lebih dewasa.
Tapi kalau di kita ini kan apa ya, fanatisme kedaerahan pendukung sepak bola.
Kemudian juga dilebarkan atau disempitkan pada perilaku pendukung sepak bola.
Sulit sekali mengatur dan mereduksi permasalahan suporter.
Apalagi jika jumlahnya mencapai ratusan ribu orang.
Meski secara
Administratif yang terdata memiliki keanggotaan hanya sekian persen.
Sebetulnya pihak Persib itu dalam beberapa kesempatan informal.
Komunikasi dengan Bobotoh itu sudah sering gitu ya.
Kita mengundang Bobotoh untuk saling berkomunikasi.
Mengingatkan kepada para pengurus kelompok supporter Bobotoh.
Supaya bisa berlaku tertib di stadion.
Dan kalau kita lihat.
Sebetulnya musim ini kita sudah lebih berkurang sanksinya dibandingkan musim lalu.
Artinya tingkat kesadaran Bobotoh sudah makin membaik.
Tapi ya memang ketika berhadapan dengan Persija.
Mungkin ada suasana orang lain yang terlalu berlebihan.
Pembinaan supporter menjadi salah satu pekerjaan rumah bagi seluruh klub sepak bola di Indonesia.
Tidak hanya Persib maupun Persija, tetapi untuk semua ragam barisan pendukung.
Efek dominan yang muncul adalah ketika
Perseteruan antar supporter merambah ke dunia maya yang punya pengaruh lebih besar.
Bagaimanapun juga hate speech dan hate breed ini ya.
Saya kira sangat-sangat berperan penting untuk menyuburkan tindakan kekerasan.
Tindakan kekerasan itu bermula dari adanya kebencian gitu kan.
Dan sekarang ini di media sosial.
Mudah sekali ya, orang-orang itu bebas sekali berbicara dan dibaca.
Membakar sebuah emosi, pertikaian begitu.
Dan kalau misalkan filternya atau pendidikannya agak-agak.
Tanda kutip ya di bawah begitu dan tidak bisa menyaring informasi.
Saya kira aduh, dampaknya ini luar biasa dari ujaran kebencian ini.
Dengan mudah orang kan di kita mengatakan bakar, bunuh.
Ya, dibaca oleh orang lain yang setuju.
Itu akan sangat berdampak dan bisa.
Bisa bukan hanya di dalam teks, tapi dalam perilaku.
Di sisi lain, supporter juga memiliki keterikatan secara ekonomi.
Oleh banyak pihak dari penjualan tiket maupun penjualan merchandise.
Pengelolaan dan pembinaan seharusnya berbanding lurus.
dengan keberadaan supporter bagi sebuah kesebelasan.
Dan tidak melahirkan persoalan sosial baru yang kebablasan.